Mendekati hari Idul Fitri,
Umat Islam diwajibkan menunaikan zakat fitrah.
Berupa 3,5 liter beras.
Zakat fitrah wajib dibayarkan.
Kepada orang yang berhak atau mustahik.
Sebelum salat Id.
Namun di masa pandemi COVID-19,
Ada kendala untuk menyalurkan zakat secara langsung.
Lembaga penerima zakat pun kini sudah merintis.
Sistem pembayaran online.
Mereka memfasilitasi pemberi zakat atau muzaki.
Dengan teknologi tanpa tatap muka.
Panitia zakat di masjid pun beradaptasi.
Dengan kondisi pandemi saat ini.
Contohnya pengurus Masjid Raya Pondok Indah.
Mereka melakukan jemput bola dengan bantuan media sosial.
Lalu bagaimana pendapat ulama tentang
Pembayaran zakat secara online.
Komisi Fatwa Majelis Ulama Indonesia menyatakan.
Membayar zakat fitrah boleh tidak bertatap muka.
Dengan petugas atau penerima zakat.
Jika niat berzakat sudah dilakukan.
Maka sudah sah secara syariat.
Zakat sebagai ibadah dibutuhkan niat.
Tetapi tidak harus ketemu secara fisik.
Antara muzaki dengan mustahik.
Nah, di sini kemudian keberadaan amil.
Menjadi sangat penting untuk menjembatani.
Antara muzaki dan mustahik.
Sekaligus juga mengidentifikasi kebutuhan real.
Si mustahik agar selesai dan juga.
Tuntas permasalahan yang dia.
MUI juga menegaskan.
Pendistribusian zakat juga dibolehkan.
Untuk masyarakat yang terkena dampak.
Yayasan Pengelola Zakat mengungkapkan.
Walau sedang berada di tengah pandemi,
Penerimaan zakat bulan Ramadan tahun ini.
Justru naik hingga 97%.
Pendeknya memang kita bagi tiga juga.
Satu inkubasi.
Kemudian kurasi dan resesi.
Resesi, sekarang kita masuk ke resesi.
Bagaimana kemudian kita memberikan.
Bantuan dasar kepada masyarakat.
Termasuk kemudian APD medis.
Rumah zakat kini juga menerima zakat.
Infak Sodakoh dan Wakaf atau Ziswof bantuan.
Berupa alat kesehatan hingga paket kebutuhan pokok.
Untuk dibagikan ke seluruh pelosok di Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.